sekarang kita update perkembangan kasus covid sembilan belas di indonesia
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 3.880 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif corona menjadi 437.716 orang.
Sementara itu hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat.
Diumumkan tambahan 3.881 pasien sembuh.
Dan totalnya kini 368.298 orang. Kemenkes lewat situs
Satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 74 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 14.614 jiwa.